Dalam Rakernas pertama dan HUT ke-47 PDI Perjuangan, Ketua Umum Megawati Soekarno Putri memberikan pidato politik.
Di awal pidatonya, Megawati menyapa Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang turut hadir.
Hadirin dan hadirat yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi saya juga lihat remang-remang.
Karena pakai baju putih, kelihatannya itu Bapak Prabowo Subianto.
Saya senang beliau hadir karena saya dengar katanya beliau mau pergi ke luar negeri.
Jadi rupanya masih mau menghadiri HUT PDI Perjuangan.
Pak Bowo.